Halo, good morning. Jam segini udah pada ngapain aja? Kalau saya nih baru kelar berjemur, langsung.
Balik lagi ke dalam rumah, mau berkegiatan. Tapi sambil berkegiatan, saya juga bisa nih.
Bakar kalori sama lemak yang mungkin tertimbun selama stay at home aja. Saya kasih tahu tipsnya ya.
Karena tidak disarankan keluar rumah, tutorial olahraga di rumah aja mudah dicari di internet.
Banyak pula pusat kebugaran membuka kelas virtual secara umum, seperti
Kelas fat burning yang saya ikuti ini. Selama work from home, kita penting sekali untuk terus
Melakukan olahraga di rumah bukan hanya sekedar meningkatkan imunitas tubuh.
Supaya tidak terinfeksi dari COVID, tapi juga bagaimana kita terhindar dari obesitas dan
Penyakit-penyakit kronis lainnya. Nah, berapa lama durasinya? Durasi yang direkomendasikan
Adalah cukup 30 menit setiap hari, 5 kali dalam seminggu, atau 150 menit dalam seminggu. Itu cukup.
Nah, agar target 30 menit per hari tercapai, gerakan olahraga bisa juga kok dilakukan sambil berkegiatan.
Saya kasih ide ya. Repetisi squat sambil menunggu masakan matang.
Sit up sambil bermain peekaboo bersama anak. Atau menjadikannya beban.
Ikutan couple challenge bertema olahraga kayak gini juga oke.
Judulnya Quality Time berbonus sehat dan otot kencang.
Walaupun di rumah aja, tidak ada alasan untuk tidak berolahraga karena badan harus sehat.
Ya, agar imunitas tubuh tetap terjaga. Gimana, mau mencobanya? Daniar Ahri, Jakarta.